Saya gak mau dengar apa pun dari kamu atau versi kamu.
Bukan Elsa, kalau nggak bisa bikin lo pusing sendiri, Al.
Percayalah, versi gue lebih menarik daripada cerita papa yang pastinya datar-datar aja.
Oh ya, apa kamu tahu tujuan kamu untuk menikahi Mbak Andin itu untuk balas dendam?
Oh iya mah, aku langsung pulang. Ini udah deket kok. Bentar lagi aku sampai rumah ya.
Mama tunggu bentar ya, Ma.
Ya udah kamu hati-hati ya sayang ya.
Bella kok nggak keluar sama sekali ya?
Dikira gue gak bisa nebak kali. Gue tahu nih Pak Randy nunggu siapa.
Oh, saya tahu. Pak Randy nyari Mbak Jessica ya.
Enggak kok. Yaudah.
Mau ketemu saya panggilin.
Gak usah, gak usah. Saya juga buru-buru.
Saya pergi ya.
Assalamualaikum.
Aku tahu kamu datang, Di, tapi aku menahan diri.
Untuk gak keluar temuin kamu.
Aku sedang mencoba menjaga jarak.
Semoga saja hati aku kuat.
tetap dengan ees
Kamu bilang kamu gak cari siapa-siapa.
Loh, Mbak Jess di sini.
Aduh, harusnya tadi saya panggil Mbak Jess juga.
Pak Randy baru aja balik.
Oh, saya panggilin ya, mumpung belum jauh.
Maaf Suster Mirna, nggak perlu, nggak usah.
Juga sempet tanya Pak Randy, Pak Randy mau ketemu sama Mbak Jess gak?
Eh, kata dia enggak.
Ya, saya tahu kok.
Padahal Mbak Jess pengen ketemu tuh sama Pak Randy.
Cie, kangen ya.
Kangen Mbak Jess.
Suster Mirna apa sih?
Yaudah kita siap-siap aja yuk. Kita kan mau anterin Reina ke sekolah.
Mbak Jess mau ikut antar Rena ke sekolah?
Abis anterin Rena, baru deh saya ke kantor.
Padahal kelihatannya udah rapi, udah siap.
Gak mungkin sih kalau Bella sampai nggak tahu saya mau datang ke sini.
Lagian kan saya juga udah chat dia subuh tadi.
Saya kasih tahu kalau saya mau datang ke Pondok Pelita.
Pak Randy, Pak Randy udah mau jalan?
Iya, tapi paling bentar lagi lah.
Pak Randy, kenapa nggak nunggu di dalam aja? Di sini panas.
Nggak apa-apa kok, saya di sini aja. Lagian ini paling sebentar lagi saya mau jalan kok.
Itu kan Bella ya? Jadi benar kan dia tahu kalau saya datang ke sini.
Pak, Pak Randy ngeliat Mbak Jessica?
Yaudah, saya berangkat sekarang ya. Takutnya Pak Al nungguin saya.
oh iya silahkan pak
Kok udah gak ada? Atau mungkin saya kali yang salah lihat.
Iya benar, saya mungkin salah lihat.
Duh, tadi dia ngeliat aku nggak ya?
Tuh kalau dia lihat aku malu banget dong pasti.
Ketahuan dong kalau aku ngintip.
Tapi kalau dia ngeliat aku, masa dia nggak nyamperin aku sih?
Dia ngeliat aja gitu terus udah.
Ingat, kata Tante Mayang, biarin dia yang merindu.
Biarin dia yang kangen.
Jangan kamu yang ngejar-ngejar kayak gini, gak pantas, Bella.
Biarin, biarin. Biar dia aja yang merasa kehilangan aku.
Gak boleh, aku gak boleh.
Oke, gak apa-apa.
Ada juga.
Katanya mau nganterin Rena, aku masih ngeliat ke jendela.
Tahu nih, pasti lagi mikirin.
Udah yuk, Suster Mirna, kita anterin Reina sekarang yuk.
Orang Pak Randy-nya udah gak ada.
Masih aja diintip-intip.
Ini pasti ada apa-apanya nih Mbak Jess sama Pak Randy.
Sikapnya jadi aneh gini.
Kocak.
sikapnya jadi aneh gini
Yang aku ingat.
Aku nampar cowok di klub.
Terus aku nyari taksi, terus aku pulang.
Tapi kenapa sampai rumahnya pagi?
Seingat aku pulang dari klub, aku jalan kaki sebentar.
Dan gak lama ada taksi yang datang.
aku bisa bangun di klub atau ikut
Tapi kenapa aku kebangun paginya masih di dalam taksi dan dalam perjalanan pulang?
Kan aku naik taksinya malam.
Ini kebangun pagi dan masih di dalam taksi.

tapi kenapa sampai rumahnya pagi
saya inget aku pulang dari klub atau ikut
Aku udah sampai di depan rumah.
Kapan aku ngasih tahu di mana rumah aku?
Perasaan aku belum nyebutin alamat deh.
Aduh, aku jadi makin bingung deh.
Kok aneh banget sih?
Aku keluar dari klub itu malam.
Aku naik taksi juga masih malam.
Tapi kenapa sampai rumah malah pagi?
Dari klub ke rumah juga gak akan makan waktu berjam-jam kan?
Dari malam sampai pagi.
Mana argonya juga murah banget.
Sedekat-dekatnya rumah sama klub.
Gak mungkin 50 ribu juga kali.
Ini aku yang skip sama waktunya.
Atau gimana sih?
Sekarang lagi.
Aku di rumah nih.
Syukurlah kalau udah di rumah.
Saya telepon karena.
Ngeliat kamu keluar dari klub.
Kamu lagi mabuk kan?
Terus kamu sempet.
Kamu gak apa-apa.
Tuh kan bener, Nino yang jadi saksinya.
Kalau semalam aku tuh.
Pulang naik taksi.
Tapi kok baru nyampe ke rumah pagi ya?
Jadi ini udah beneran.
Di rumah kan?
Iya, udah kok.
Tapi dari semalam aku naik taksi di klub.
Baru sampai rumah pagi harinya.
Oh, itu taksinya.
Itu kan arah keluar kota.
Soal itu ya.
Ah, enggak deh, bisa aja kan.
Memang dia lagi ada urusan ke tempat lain.
Nanti kalau aku tanya tanya.
Dikira kepo lagi.
Udah diam aja.
Itu aja, cuman mau.
Naik taksi dalam kondisi.
Mabok kayak begitu hati-hati.
Iya, No, makasih atas perhatiannya ya.
Ya, sekali lagi thanks ya, No.
No, kita sarapan nih, Mama udah siapin.
Eh, no. Sienna itu suka mabuk-mabukan ya?
Nggak tahu juga sih, Ma.
Beberapa kali ya.
Sering ke klub ya, aku juga kan gak kenal kenal banget, Ma.
Kalau memang dia suka minum-minum, suka clubbing.
Menurut mama kamu jauhin dia aja deh.
Kamu kan bisa cari perempuan baik-baik yang lain.
Yang lebih suka di rumah.
Suka masak, ngurusin suami.
Ya tipe-tipe ibu rumah tangga lah.
Kepikiran ke arah sana aja.
Nggak ada, mah.
Kan cuma kenal gitu aja baik sama orang.
Yang kebetulannya mungkin kondisinya pada saat itu.
Ketemu aku dan aku bantuin, itu aja kok.
Mama nih kan orang tua.
Sering clubbing, ada masalah apa.
Aduh, itu bahaya deh. Mama tuh selalu.
ya ya enggak enggak
Udah sekali itu aja kok.
Sekali itu doang, habis itu udah enggak lagi kok, Ma.
Aku cuma pergi doang juga pun gak mabuk mabukan.
Ya, bener ya, tolong kamu jaga diri kamu.
Mama tahu kamu sih pasti bisa hadapin masalah.
Kamu selalu ingat.
Untuk jaga diri, tapi.
Dalam keadaan mabuk.
Terus Nino nganterin aku sampai masuk ke dalam kamar.
Mungkin aja dia stay di sini sampai pagi.
Tapi nggak tahu juga ya.
Kita sama-sama gak ada yang ingat kejadiannya.
Jadi sebenarnya terjadi sesuatu nggak sih?
Nambah lagi aja deh masalah.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Sama-sama, Pak, sudah menjadi.
Kewajiban kami di sini untuk memberikan.
Yang terbaik bagi setiap pasien.
Kalau begitu kami permisi sebentar.
Tadi kami dari kantin beli makanan.
Buat kamu sama Randy.
Terima kasih banyak.
Jadi ngerepotin saya.
Tadi barusan dokter bilang Andin memang harus full untuk istirahat.
Dan hari ini mau ada cek darah lagi.
Insya Allah andin akan segera sembuh.
Apa nggak lebih baik kamu pulang aja?
Kamu juga harus makan yang banyak.
Nanti jangan sampai kamunya ikutan sakit.
Saya nggak boleh sakit.
Yang jaga Andin siapa?
Ya, tapi kamu harus pikirin juga.
Dan Rena, mereka butuh kamu.
Saya bakal kepikiran sama Andin.
Di rumah juga ada mama.
Ada Jesse juga.
Kalau memang mau pulang istirahat.
Saya nggak masalah jaga di sini sendiri.
Oh ya Pak.
Saya bawa perlengkapan untuk Bapak dan.
Pak Surya, Bu Sarah.
Apa perlu saya bawakan juga untuk perlengkapan di sini?
Ah.
Enggak usah ya. Kayaknya saya sama suami mau.
Pulang dulu aja.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Ya. Pulang ya, Ren. Assalamualaikum.
Papa dan mama beliin makanan buat.
Terima kasih, Pak.
Kamu kalau mau pulang istirahat juga nggak masalah loh.
Saya di sini aja.
Mungkin nanti takutnya Bapak butuh bantuan saya.
Lagian kalau saya butuh bantuan kamu, saya tinggal telepon kan.
Iya, iya sih, tapi Pak.
Emangnya dulu kamu sering membantah begini ya?
Enggak sih, Pak, enggak.
Yaudah kalau gitu mungkin saya izin ke kantor, Pak.
Nanti siang pas pulang sekolah.
Aku mau jenguk mama.
Di rumah sakit ya, Tante.
Nanti Tante Jess yang anterin ya.
Tapi kalau pihak rumah sakitnya.
Ngasih kita izin ya sayang untuk jenguk mama.
Gak apa-apa ya.
Aduh, segala bunyi lagi nih perut.
Bikin malu gue aja.
Suster Mirna tadi.
Lupa sarapan ya?
Kedengeran banget ya.
Iya, tadi nggak sempet sarapan.
Tapi gampang kok, nanti kan di sekolah Rena.
Situ kan ada toko roti.
Ntar beli roti dulu gampang saya mah.
Pak Yongki, di depan kan ada toko roti, kita berhenti sebentar.
Siap, Pak Riza.
Iya, benar benar.
Karena kemarin juga Adi telat makan.
Jadi sakit, nggak boleh telat makan.
Waktu kita juga masih belum telat ke sekolah.
Sekalian kita beli roti buat bekal Rena.
Iya, Pak Riza, nggak masalah kok.
Ih, ini Pak Rija kenapa jadi begini sih?
biar saya yang keluar ya
Di sini.
Sendiri merindu.
Dirimu. Engkaulah cintaku.
Engkau.
Hidupku.
Itu Randy bawain baju kamu juga tuh.
Terus saya tadi juga.
Juga.
Untuk bawakan album foto ini.
Saya mau lihat foto.
Dalam.
Bantu saya buat inget-inget ya.
Ya, saya tahu meskipun.

Tapi nggak usah dipaksa untuk bicara.

Ku melepas dirimu.
Udah tiduran, nggak usah duduk.
Untuk selamanya.
kamu ini sakit masih ngeyel
Sakit masih.

Saya sudah mengetahui.
Beberapa penderitaan kamu dari Papa Surya, Andin.
Di balik senyuman yang selalu.
Kamu berikan ke saya.
Ternyata banyak tersimpan luka yang selalu kamu coba sembuhkan sendiri.
Saya sangat beruntung.
Sangat beruntung dan bersyukur memiliki kamu sebagai istri saya, Din.
Yang berdiri pada kakinya sendiri dengan tangguh.
Dikala badai menerjang.
Yang belum tentu laki-laki lain dapatkan.
Kamu istri yang hebat, Din.
Saya selalu berdoa.
Saya selalu berharap.
Mengingat kisah kita.
Agar saya bisa melindungi kamu dari orang-orang jahat yang ingin melukai kamu.
Saya nggak mau kamu kembali terluka, Nin.
Saya nggak mau melihat senyum dalam luka itu lagi, Nin.
Ini buat kalian semua.
Iya dong sayang, kita kan harus baik ke semua orang.
Aduh, aduh, kenapa jadi suasana jadi panas begini?
Suster Mirna, kenapa?
Kepanasan ya, AC-nya kurang dingin ya?
Oh, enggak.
Enggak kok.
Enggak kok. Enggak.
Gak apa-apa, santai.
Aku pikir kepanasan.
Kita boleh makannya sambil jalan aja.
Takutnya kalau kelamaan nanti Reina jadi telat masuk ke sekolahnya.
Ada tamu yang mau bertemu.
Sudah, tidak usah banyak tanya.
Jangan-jangan Aldebaran dan Randy lagi.
Kamu siap-siap untuk persidangan.
Ada jadwal sidang buat kamu kan?
Jangan-jangan sebelum sidang Aldebaran bakal ngabisin gue.
Pak, penghuni sebelah kenapa kosong ya, Pak?
Tidak usah banyak tanya, ayo.
Seenggaknya orang yang tempo hari mukulin gue udah gak ada.
Anda sudah ditunggu oleh tamu Anda.
Gak apa-apa, Pak. Adik saya ini memang orangnya sedikit emosional.
Jaga ketenangan. Ini kantor polisi.
Lo denger sendiri kan?
Kita di sini harus tenang.
Lo gak usah kaget itu.
Gua yang akan pantau sidang lo.
Jadi lo tenang aja.
Dia mau mengawal dan memantau persidangan gue.
Apa gue bisa mengharapkan dia?
Atau kayak yang udah-udah.
Udah mau berangkat ke kantor.
Gimana keadaan Mbak Andin sekarang?
Belum ada perkembangan.
Andin masih lemes ah.
Papa udah ceritain semuanya ke.
Cerita apa, Pak, ke Al?
Papa cerita sama Al tentang kisah hidupnya Andin.
Bagaimana Andin di penjara karena dituduh membunuh Roy.
Bagaimana kamu mengambil Rena dari Andin.
Dan menaruh Rena di panti asuhan.
Al sekarang udah tahu semuanya.
Jadi papa minta.
Kamu jaga tindakan kamu.
Jangan asal ngomong.
Al sudah tahu semuanya.
Bukannya hidup Mbak Andin itu sengsara karena mama juga benci Mbak Andin.
Elsa benar, Pak.
Yang diomongin sama Elsa benar.
Biar gimana pun.
Aku juga dulu punya andil membuat hidupnya Andin berantakan.
Aku benci sama dia dulu kan.
Kita semua pernah.
Sekarang yang terpenting buat kita adalah.
Bagaimana kita memperbaiki diri.
Menjadi orang lebih baik, Ma.
Omongan Elsa jangan kamu masukin hati.
Kamu tahu sendiri kan Elsa seperti apa.
Elsa itu PR.
masih jadi pr kita
Kalau dilihat-lihat ya, kan Mbak Andin yang ngerebut Nino dari gue.
Kenapa jadi gue yang salah untuk semua kesialan di hidup dia?
Mereka semua tuh apa nggak ngelihat ya kalau gue lebih dulu dirugikan?
Gue juga kali sama menderitanya.
Tapi emang pernah ada yang peduli sama gue.
Apa dia lupa sama perbuatan dia dulu ke Andin?
Kayak dia yang paling menderita.
Kalau dia masuk penjara kan gue juga udah.
Gue udah pernah masuk penjara juga.
Gue udah nebus semua kesalahan gue, tapi masih aja diungkit-ungkit terus.
Pak, kita jadi ke rumah sakit sejahtera aja ya.
Nggak jadi ketemu tadi.
Males gue kalau disalah-salahin terus.
Capek tau gak?
sh terminan ya
No, bukannya hari ini ada persidangannya Ricky ya?
Astagfirullah, aku lupa, iya ya.
Selama ini aku cuma mikir.
Gimana memperbaiki semuanya.
Tapi kok jadi nggak ingat.
Kalau ada surat.
Tapi kamu gak bakal ngelewatin persidangan itu kan, No?
Itu penting banget loh buat kita semua ya.
Tapi kalau boleh jujur, aku udah.
Udah malas banget ketemu dengan Ricky, Ma.
Tapi benar kata mama, ini penting.
No, Mama ngerti kamu males.
Kamu gak ingin ketemu dia.
Tapi kamu harus tahan perasaan kamu noh.
Kamu ingat apa yang Ricky lakukan?
Itu udah keterlaluan banget.
Ke pengadilan dulu deh, mah.
Karena kesaksian aku pasti.
Sangat dibutuhkan kan?
Ya, Mama sih ingin dia dihukum seberat-beratnya, Noh.
Kita tuh udah kehilangan Keisha.
Kamu juga kehilangan Catherine di kantor kamu, kan?
Naila itu juga kehilangan orang tuanya.
Ya untung aja diadopsi sama Michi sama Angga.
Tapi ya itu semua kejahatan yang Ricky buat.
Dia harus bayar semuanya, dia harus dihukum seberat-beratnya.
Udah terlalu banyak persoalan yang muncul.
Soal dia bikin palsu.
Ekspresi dia terhadap Elsa.
Ya mah aku.
pengadilan aja dulu
Bismillah aja, mudah-mudahan semua bisa selesai ya, Noh.
Kantin sebelah mana ya?
Mau ngapain di sini?
Kenapa dingin banget sih sikapnya ke saya?
Pasti karena papa saya udah cerita semuanya ke kamu.
Soal kematiannya Roy kan?
Saya nggak mau denger apa pun dari kamu.
Sebenarnya apa yang sudah papa saya ceritakan itu.
Dengan yang seharusnya saya ceritakan ke kamu.
Saya gak mau dengar apa pun dari kamu atau versi kamu.
Kalau nggak bisa bikin lo pusing sendiri, Al.
Versi gue lebih menarik daripada cerita papa.
Yang pastinya datar-datar aja.
Apa kamu tahu tujuan kamu untuk menikahi Mbak Andin itu?
Untuk balas dendam.
tidak mbak ani
mau mengingatkan diriku sama mbak ani
kerja sama mbak ani
saya tidak mau bahas kepentingan tadi
Dengar apa pun dari kamu.
Kalau nggak bisa bikin lo pusing sendiri, Al.
Percayalah, versi gue lebih menarik daripada cerita papa.
Yang pastinya datar-datar aja.
Oh ya, apa kamu tahu tujuan kamu untuk menikahi Mbak Andin itu untuk balas dendam?
Adik kamu, Roy, meninggal.
Dan kamu berpikir kalau Andin yang membunuh Roy.
Itu dengan tujuan kamu untuk menghancurkan hidup Mbak Andin.
Jadi mental Mbak Andin itu hancur.
Ada kamu juga di dalam.
Kamu juga terlibat untuk menghancurkan mental Mbak Andin.
Jadi jangan merasa sok bersih ya.
Dan mencoba untuk menyalah-nyalahkan saya.
Ya, saya cuma menyampaikan apa yang seharusnya saya sampaikan ke kamu sih, Ah.
Saya tahu kok.
Papa saya pasti gak akan kasih tahu ini ke kamu.
Dia akan sangat menjaga cerita ini.
Tapi itu nggak adil dong buat saya.
Saya merasa nggak adil kalau seperti itu, Al.
Jadi makanya kenapa nggak sekalian aja saya kasih tahu ke kamu.
Supaya kamu tahu semuanya.
Jadi apa kamu udah siap, Al?
Dengerin dari saya. Gue agak.
Oke, udah ya. Cukup sampai sini aja obrolan.
Saya harus ke kantor.
Lo kalau kayak gini terus lo gak bakal bisa ngelindungin Andin, Al.
Kenapa gue harus ingatan sih? Pak? Kenapa?
Sakit sakit kepala.
Perlu saya bawakan?
Kepala saya nggak sakit.
Saya cuma berusaha ingat sesuatu doang.
Kamu bukannya saya suruh pulang tadi ya?
Maaf tadi saya inisiatif untuk datang ke sini.
Takutnya Bapak perlu sesuatu.
Kamu udah makan belum?
Belum sih, Pak.
Semua ke kantin.
Ngobrol di kantin ya.
Kantin sebelah mana ya?
Sebelah sana, Pak.